Surabaya menjadi sebuah kota bermula dari pinggir Kalimas.
Tidak jauh dari kawasan Jembatan Merah saat ini.
diperkirakan pada seribu tujuh ratus empat puluh hingga seribu tujuh ratus dua puluh
Pemerintah kolonial membuat sodetan sepanjang 5,4 km.
Membelokkan sungai yang seharusnya bermuara ke Muara Rembang.
Atau Moro Rembangan diluruskan ke arah laut di kawasan Tanjung Perak.
Faktor ekonomi mengendalikan wabah penyakit pes sekaligus menghindari banjir.
Jadi alasan pemerintah kolonial mulai membuat sodetan.
Inilah terusan pertama di Pulau Jawa.
Tahun kemudian, tiga proyek sodetan besar untuk menjaga Surabaya.
Yaitu Jagir, Kanal Porong Sidoarjo, dan Sedayu Gresik.
Proyek itu sebenarnya untuk mengendalikan Surabaya agar tidak banjir.
Dan kemudian agar tidak menjadikan ini wabah penyakit.
Karena Surabaya sebenarnya basisnya adalah rawa-rawa.
Yang ketiga, secara politis sebenarnya juga mematikan wilayah.
Yang sebelum Surabaya menjadi besar itu sudah besar duluan, yaitu Bangil.
Pemerintah kolonial kemudian mulai memitigasi adanya beberapa sungai besar.
Yang melintasi kota Surabaya.
Mereka kemudian membangun sudetan di wilayah utara Surabaya dan juga di wilayah selatan.
Saya berdiri tepat di salah satu sudetan itu di wilayah selatan.
Yaitu yang kita kenal hari ini sebagai Kali Jagir.
Semuanya sudah dihitung, kemudian dibangun, dan tujuannya satu.
Mengatur air yang melimpah di kota Surabaya.
Agar tidak membanjiri kota ini.
Lebih dari 100 tahun pintu air Jagir tetap kokoh menjaga kota Surabaya.
Pintu air ini mengendalikan air dari Kali Surabaya agar tidak semuanya masuk ke tengah kota.
Jika debit air dari hulu meningkat, maka air dibuang melalui sodetan ini.
Sepanjang lebih dari 4 km.
Sebaliknya ketika air surut, dam jagir berfungsi memastikan.
Pasokan air saluran irigasi.
Aman. Kita bisa membuktikan wilayah.
Yang berada di kanan kiri Sungai Kalimas itu tidak.
Kota berubah, pembangunan tidak terkendali membuat sistem drainase.
Terganggu. Masalah besarnya adalah.
Tingkat kemiringan.
Sungai. Sejumlah.
kalau sudah mohon emang tinggal di sini
Menyediakan lahan kosong untuk dijadikan embung.
Penampung air ini sebenarnya sebagai kompensasi lingkungan.
Yang sebelumnya daerah resapan.
Kemudian berubah menjadi hunian atau perkotaan.
Semoga warga Surabaya bisa benar-benar terbebas dari banjir.
Miftah Farid, Andreas Wicaksono, Surabaya, Jawa Timur.